Kabar artis yang diduga terjerat kasus narkoba kembali terdengar.
Kali ini datang dari musisi Marcelo Tahitu atau Elo.
Penyanyi berusia 34 tahun ini dikabarkan telah diamankan kepolisian.
Dan hal ini pun telah dikonfirmasi oleh kuasa hukum pribadi Ello.
Kepada CNN Indonesia, kuasa hukum Elo, Chris Samsiwu,
Tidak membantah berita bahwa Ello sudah ditahan.
Namun, Chris mengaku masih menunggu kepastian dari kepolisian.
Kepastian penahanan Ello juga datang dari Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kepada cnnindonesia.com, Argo menyatakan Elo ditangkap karena kasus kepemilikan ganja.
Sebelum kabar penahanan ini, Ello, pelantun lagu Pergi Untuk Kembali,
Belum pernah terjerat kasus hukum apa pun, termasuk narkoba.